Kompas TV yang akan menghadirkan informasi.
Terkait arus balik mudik Lebaran 2024.
Karawang, Jawa Barat malam ini.
Diterapkan selama puncak arus balik.
Jumlah kendaraan di tol layang MBZ.
Kilometer 48 arah Jakarta menunjukkan.
Adanya peningkatan di masa arus balik Lebaran ini.
Namun arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Meski sesekali di jalur kontraflow.
Kendaraan tersendat karena ada penyempitan jalan.
Saudara, untuk mengetahui kondisi terkini
Di gerbang tol Cikatama di Karawang, Jawa Barat.
Kita ke rekan Grazia terlebih dahulu.
Sangat mungkin, Mario dan juga saudara.
Karena kontraflow yang diberlakukan.
Kepadatan yang terjadi di sini.
Tapi ini dikarenakan adanya penyempitan.
Ini sempat terjadi adanya antrian.
Panjang menuju ke kilometer 4.
Ini sepanjang 2 km lebih.
Berbeda kondisinya dengan yang terjadi.
Menuju ke tanjakan tol layang MBZ.
Ataupun bagi pengendara yang melewati.
Ini justru sudah tidak tampak lagi.
Kemacetan ataupun kepadatan arus lalu lintas.
Berbeda dengan kondisi yang terjadi pada
Laju kecepatan pengendara untuk saat ini.
Adalah 50 hingga
Berbeda dengan kondisi yang terjadi pada
Ini para pengendara sudah mulai.
Maupun ke bagian bawah tol layang MBZ.
Perbedaannya sangat menurun drastis.
jam-jam tertentu seperti yang terjadi.
Ini sempat terjadi kemacetan di beberapa titik.
Ini justru kemacetan dimulai karena
Rest area ini ditutup oleh petugas Jasa Marga.
Ketika Anda beristirahat di rest area.
Yaitu 15 menit hingga 30 menit saja.
Banyak beberapa pengendara ini.
Tentu ini menjadi hambatan bagi para pengendara.
Maupun ke jalur tol layang MBZ.
Untuk tetap tidak memanfaatkan.
Tadi saya pantau petugas ini sudah mulai mengantisipasi.
Agar pengendara ini tidak memanfaatkan.
Yang terjadi di jalur kontraflow selain karena
Penyempitan ini juga terjadi karena
Di tengah jalan, yaitu di jalur kontraflow.
Bagi pengendara yang melewati jalur kontraflow.
Pengendara lain yang melintas di jalur kontraflow.
Di malam hari, khususnya melewati
Ini yang saya pantau beberapa corn.
Untuk sebagai pembatas jalur di kontraflow.
Sehingga ini yang menjadi perhatian.
Memperhatikan kendaraan Anda yang melintas di
Saudara yang juga melintas di atas.
Beberapa hari saya bertugas.
Ini mobil derek Jasa Marga beberapa kali.
Perhatian bagi Anda yang
Kendaraan Anda ini mengalami mogok.
Mati mesin ataupun pecah ban.
Yang disediakan di atas tol layang MBZ.
Mario. Ya, Gracia, mengingat hari ini
Dan besok akan dimulai.
Jam pukul 11 malam nanti, 12 malam nanti.
Antisipasi tidak akan lepas dari yang
Karena kalau tidak terjadi.
Melintas di jalur tol layang MBZ.
Ini ada sedikit perbedaan.
Ini justru mulai lengang.
Kalau kemarin ini kendaraan melintas dengan
Kecepatan rendah, yaitu 20 hingga 40 km per jam.
Ini kemungkinan bisa menjadi.
Untuk para pengendara untuk bisa melakukan.
Arus balik Lebaran pada malam ini.
Seperti itu, apalagi melihat besok.
Bekerja. Jadi banyak orang yang berlomba-lomba.
Karena sudah mulai banyak masyarakat.
Tol layang MBCT ini pada siang tadi.
Situasinya tidak terlalu banyak.
Maupun ke bagian bawah.
Jalur kontraflow karena ada penyempitan jalan.
Kemacetan terjadi itu hanya di
Tetapi kewaspadaan tetap harus diperhatikan ya, Gracia.